Mungkin Akang bakal jadi seperti anaknya Ceu Ade.
Suatu saat si Neng bakal nanya lagi.
Apa sebenarnya pekerjaan Akang?
Dia nggak mungkin percaya kalau Akang jawab freelance lagi.
Tadi kata Kang Bahar.
Akang punya kesempatan untuk jujur.
Kang Mus belum ke sini, Kang.
Terus dia pergi.
Tadi saya tanya.
Dia bilang pergi.
Tadi saya tanya.
Pergi ke mana, Kang?
Dia bilang nggak tahu.
Kok nggak tahu?
Ya nggak tahu.
Kang Mus lagi galau.
Emangnya ABG aja yang galau?
Galau kenapa, Kang?
Mesen kok cuma satu?
Eh, saya juga mau atuh.
Tadi nggak bilang.
Udah, gak usah ribut.
Amin jadi supir itu udah cita-cita atau gimana?
Ya bukan atuh.
Itu mah rezekinya aja jadi supir.
Memangnya cita-cita Amin jadi apa?
Kerja di pabrik, jadi manajer.
Ada apa, Bet?
Kapan saya harus ngirim surat lamaran?
Kalau sudah waktunya.
Kamu mah gak serius. Sebenarnya mau ngasih kerjaan ke saya apa enggak?
Kalau kamu gak sabar, mendingan kamu cari tempat kerja aja yang lain.
Bukannya nggak sabar.
Udah dulu ah, saya lagi sibuk.
Belum selesai udah dimatiin.
Sibuk apa? Amin kan lebih banyak nunggu daripada kerja.
Bapak juga belum tentu pergi tiap hari.
Teh Kinanti minta anterin kadang-kadang aja.
Biar saya tambah sibuk sedikit, gimana kalau kamu ke pasar? Biar saya antar juga.
Gak mau ah.
Kalau diantar Amin, ntar Imas dikira udah gak single.
Nanti gak ada yang mau deketin Imas. Rugi deh.
Mau esi beliin obat?
Nggak usah, bikin kopi aja.
Pusing kenapa malah minta kopi, bukannya obat?
Pusingnya bukan pusing penyakit, tapi pusing pikiran.
Emangnya kenapa? Ada apa?
Cepet bikinin kopi, jangan banyak tanya, Akang jadi tambah pusing.
Barusan kebetulan saya lewat. Lihat-lihat ada motor Kang Mus.
Ada naksir, mau dibeli?
Maaf nggak dijual. Motor perjuangan.
Buat ke sana kemari nyari nafkah demi anak istri.
Ih, bukan, Kang Mus.
Eh, Pak Bos, Pak Bos.
Anak saya sekarang sudah lulus.
Kang Mus bisa bantu nggak buat cariin kerja anak saya?
Barusan kayak ada suara Ceu Ade, Kang.
Minta anaknya dicariin kerja.
Kang Mus bisa bantu nggak?
Mungkin Akang bakal jadi seperti anaknya Ceu Ade.
Suatu saat si Neng bakal nanya lagi.
Apa sebenarnya pekerjaan Akang?
Dia nggak mungkin percaya kalau Akang jawab freelance lagi.
Tadi kata Kang Bahar.
Akang punya kesempatan untuk jujur.
Tapi bukan jawaban yang bakal bikin dia kecewa.
Akang boleh cari pekerjaan lain.
Kang Bahar ngasih kebebasan kalau Akang mau cari kerjaan lain.
Supaya kalau si Neng nanya bapaknya kerja apa.
Akang bisa jawab jujur.
Kalau nggak ikut Kang Bahar.
Akang mesti kerja apa?
Kok nggak tahu?
Belum mulai kerja?
Boro, melamar aja belum.
Temen saya yang manajer.
Yang saya arep-arep ngasih kerjaan wakil manajer.
Ya udah, balik lagi aja ke kerjaan lama.
Masih banyak duit.
Udah nggak perlu makan.
Ya perlu atuh.
Kita jadi partner lagi.
Nanti disiksa lagi sama orang rame rame.
Itu kan kita lagi apes aja.
Gak usah ragu, gak usah bimbang, oke?
Adit kayaknya gak jadi datang deh.
Iya, tapi enggak.
Ini berapa?
Ah, sekilo mah 7,5 atuh, Mang.
Jangan atuh, Bu.
Kalau ditawar paling juga.
Ih, si ibu.
Saya turun malah ikut turun.
Harusnya naik biar ketemu.
Kalau 14 mah sayanya nggak bisa.
Ih, si ibu.
Saya sudah turun lagi, si ibu ke.
Tiga.
Lah.